Ke deklarasi KTT G20, di antaranya tentunya untuk membangun arsitektur kesehatan. Ada satu hasil yang menjadi bisa dikatakan sejarah dalam presidensi G20, yaitu adanya.
Pandemic Fund, di mana Pandemic Fund yang tadinya sebelumnya terkumpul dana sekitar 1,4 miliar dolar.
Amerika dan pada saat ini sudah terkumpul sekitar 1,5 miliar dolar Amerika. Artinya banyak pemimpin.
Atau pemimpin dari anggota G20 ini juga memiliki satu kesepakatan yang sama, ingin berkontribusi.
untuk memiliki kesepakatan yang sama
Membuat seluruh negara, bukan hanya negara G20, bisa meminimalisir dampak pandemi yang
Seperti kita ketahui, pandemi membuat hampir seluruh dunia bukan hanya berdampak terhadap ekonomi, namun
Sosial. Selain dari Pandemic Fund, ada juga hasil konkret dari segi energi transisi, di mana dari
Hasil energi transisi ini terjalin joint partnership di mana Indonesia mendapatkan
Sekitar 20 miliar dolar Amerika. Tentunya ini merupakan pencapaian yang baik bagi deklarasi yang telah disepakati pada KTT G20. Dan juga dari sisi transformasi digital ini juga menjadi salah satu pencapaian atau hasil konkret yang disepakati dalam KTT G20. Dan diharapkan hasil-hasil deklarasi ini tentunya menjadi angin segar dan juga kesepakatan ini.
Bisa terrealisasi dengan baik dan juga bisa menjadi bukti bahwa Indonesia sebagai pemegang presidensi G20 bisa membawa atau mengajak seluruh negara-negara meskipun di tengah geopolitik yang tidak baik dan di tengah suasana politik dan juga kondisi pandemi dan juga ekonomi yang tidak baik bisa membuat deklarasi yang tentunya kita berharap pemulihan secara global bisa segera terrealisasi, di mana 2023 yang diprediksi.
Ekonomi dan juga banyak krisis ekonomi global dan juga pangan terjadi, kita semua bisa diantisipasi dengan adanya deklarasi dan juga kesepakatan-kesepakatan yang KTT G20 di bawah Presiden G20 Indonesia ini bisa menjadi salah satu solusi agar kita semua negara-negara baik berkembang dan juga maju bisa melewati krisis-krisis global.
Dan berikut kami tampilkan agenda G20 yang berlangsung hari ini. Demikian G20 Update sore hari ini, perbarui.